Mending gue jangan bahas deh, daripada gue salah ngomong.
Kamu belum dengar berita soal Elsa?
Berita apa ya, Tante?
Ya, 2 hari yang lalu Elsa dibawa lagi ke lapas.
Tapi mobilnya kecelakaan di tengah jalan dan.
Biasanya Andin yang selalu siapin semuanya kan.
Kenapa sih, Al?
Bukan saatnya lo melo kayak begini.
Lo harus temukan Andin.
Lo harus jaga mama dan Rena.
Oh iya, Rena hari ini kan sekolah.
Kalau cuma Riza gue khawatir kurang aman.
Mas, aku boleh nanya sesuatu nggak?
Kalau aku nggak ada.
Kamu akan kembali lagi nggak?
Kenapa kamu bicara kayak gitu sih?
Benar kan yang saya rasain?
ada yang nanya sama kamu
Rumah saya ya. Tolong kamu antarkan Rena.
Kembali lagi jemput Rena.
Kamu jangan bilang gitu lagi.
Saya nggak mau itu.
Nanti sebelum kita sampai ke rumahnya Andin.
Kita beli roti sama kue dulu yuk.
Di depan situ ada Parisian Cafe, Pa.
Kue-kuenya enak kok.
Tante apa kabar?
Om sama tante mau breakfast di sini.
Om sama tante mau beli kue aja sedikit.
Buat Rena sama Andin.
Om mau ke rumahnya Andi.
Om Surya dan Tante Sarah jangan-jangan nggak tahu kalau Andin diculik.
Mending gue jangan bahas deh, daripada gue salah ngomong.
Kamu belum dengar berita soal Elsa?
Berita apa ya, Tante?
Ya, 2 hari yang lalu Elsa dibawa lagi ke lapas.
Tapi mobilnya kecelakaan di tengah jalan dan kebalik mobilnya.
Elsa diduga terlempar keluar dan jatuh ke sungai.
Sampai sekarang belum ketemu.
Saya benar-benar baru tahu, Om.
Tante, saya turut prihatin ya.
Kalau boleh tahu, Elsa kecelakaannya di mana ya?
Masih di Bandung juga, daerah Bandung di dekat Sungai Cipandawa.
Sungai Cipendawa itu kan deket area rumah gue yang di Bandung.
Kok bisa pas ya?
2 hari yang lalu, Ricky tiba-tiba pinjam rumah gue yang di Bandung.
Saya doakan semoga Elsa cepat ditemukan ya.
Kalau gitu saya duluan.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Gue jadi penasaran.
Apa Ricky minjem rumah gue ada hubungannya sama Elsa?
Berapa lama lagi sih, Rick?
Bentar ya, Sa.
Pas ngelipet gampang banget, kenapa ini susah banget?
Ini udah sejam tahu pegel.
Maaf ya, Sa. Gue sengaja lama-lamain dikit. Biar gue bisa dekat-dekat sama
Yes, makasih banyak ya, Rick.
Akhirnya gue bisa bebas dari borgol ini.
Sa, ini kan Rafael nelpon. Lo diam dulu ya.
Jangan sampai dia tahu lo di sini.
Gue masih di rumah lo di Bandung. Kenapa?
Betah banget sih lo di sana.
emang pembaterian lo belum kelar
Belum kelar.

Besok sih.
tidak tidak tidak
Oh.
Gitu.
Oh iya.
tidak tidak tidak
Belum?
tidak tidak tidak tidak
Elsa.
tidak tidak tidak tidak
tidak tidak tidak tidak

tidak tidak tidak tidak tidak